Selamat datang di Tata Cara Pemilihan Serentak 2020 bersama CNN Indonesia.
Karena masih berada di masa pandemi, lakukan proses pencoblosan di masing-masing daerah sesuai dengan protokol kesehatan.
Ketika berangkat dari rumah, selalu pakai masker, membawa e-KTP dan alat tulis.
Datanglah sesuai jadwal yang tertera pada surat C pemberitahuan.
Saat tiba di TPS, cuci tangan selama 20 detik dan cek suhu tubuh.
Setelah itu, gunakan sarung tangan yang disediakan, lalu isi formulir kehadiran.
Tunggu giliran untuk mendapatkan surat suara dan selalu jaga jarak.
Masuk ke dalam bilik, gunakan hak suaramu sesuai hati nurani untuk menentukan masa depan wilayahmu.
Setelah itu, buang sarung tangan pada tempat sampah.
Kemudian petugas akan meneteskan tinta ke jari tangan.
Terakhir, cuci tangan lagi sebelum pulang ke rumah.
Jangan ragu datang ke TPS.
Karena suaramu menentukan.
Masa depan daerahmu.